Langkah Presiden Joko Widodo untuk segera memindahkan ibu kota memasuki babak yang baru.
Presiden telah mengantongi calon nama-nama yang akan menjadi CEO Ibu Kota Baru.
Memimpin Kepala Badan Otoritas Ibu Kota Negara.
Tadi ya ada 4 nama, ada Abdullah Azhar Anas dan sejumlah nama, termasuk juga soal nama Ahok misalnya.
Badan yang dibentuk untuk mengurus segala hal yang berkaitan dengan pemindahan ibu kota ini.
Mulai dari mempersiapkan, membangun hingga memproses pemindahan ibu kota.
Menggunakan payung hukum Perpres yang akan ditandatangani oleh Presiden Joko Widodo.
Bagaimana sebetulnya kedudukan Badan Otoritas Ibu Kota yang baru ini dalam struktur kelembagaan pemerintahan?
Dan sejauh mana tugas dan juga fungsinya.
Serta bagaimana pemerintah menjawab soal payung hukumnya.
Dan tentunya siapa yang nanti akan dipilih oleh Presiden Joko Widodo.
Kita akan dalami itu semuanya pada malam hari ini dalam dialog kami di Layar Demokrasi.
Sudah hadir langsung dari tenaga ahli utama.
Kedeputian 4 Kantor Staf Presiden, Bang Wandi.
N. Tuturoong. Selamat malam, Bang Wandi.
Terima kasih Bang sudah hadir di layar demokrasi.
Meluangkan waktu pada malam hari ini.
Dan ada Bang Ferry Amsari.
Pakar Hukum Tata Negara dari Universitas Andalas Padang.
selamat malam bang ferry
Malam. Nanti Bang Ferry akan banyak bicara soal kemudian soal.
Badan ini seperti apa.
Payung hukumnya dan lain sebagainya.
Tapi mari kita tanyakan dulu ke Bang Wandi.
Pertimbangan presiden apa, Bang Wandi?
Sampai kemudian sebelum kita bahas soal nama juga ya.
Atau membentuk badan, satu badan khusus kan ini.
Badan khusus untuk.
Menyiapkan segala sesuatu.
Untuk perpindahan ibu kota negara.
Otorita ibu kota negara.
Atau kita singkat Badan Otorita ini memang.
Diperlukan karena ini kan sesuatu.
Tidak biasa dan cukup.
Penting dari proses yang.
Pemindahannya sendiri dan pemindahan.
Oleh karena itu dibentuklah.
Badan otoritas sebagai.
Jadi pelaksana karena ada banyak sekali hal yang harus.
Mulai dari persiapan.
Sebetulnya ada RUU dan ada juga Perpres.
Dan kemudian aspek aspek.
Mulai dari pra.
Yang sekarang masih sedang digodok.
Lalu kemudian master plan-nya termasuk juga nanti.
Bagaimana menerapkan desain yang sudah.
Sempat dilemparkan kepada publik.
Itu tentu butuh banyak.
Oleh sebab itu kan kalau kita menjalankan.
Ya, sama saja seperti di kantor sebetulnya.
Divisi misalnya, kita memilih banyak.
Departemen dan untuk.
Supaya departemen departemen itu.
Bisa berjalan baik.
Maka diperlukanlah sebuah institusi atau.
Apa namanya, kerangka kelembagaan.
Nah, dalam hal ini yang kita sebut dengan badan otorita.
Oke, jadi ini akan menjadi leading sector atau seperti apa posisinya nanti kalau kemudian ini kan.
Akan mengurusi segala hal untuk perpindahan ibu kota negara begitu kan. Sementara kan selama ini kan.
Masih bergerak masing-masing begitu.
Ini akan posisinya akan seperti apa?
Sebetulnya tidak bergerak masing-masing. Ini hal yang baru ya.
Apa namanya, perencanaan awal itu banyak dikoordinasi oleh Bappenas selama ini.
Dan sebetulnya kita sudah sejak beberapa bulan juga dilibatkan terus mengawal.
Hal ini ada banyak kementerian dan lembaga.
Tetapi karena ini makin hari makin akan memasuki sebuah.
Fase di mana dia akan harus lebih fokus.
Implementasinya, maka kerangka kelembagaan badan otorita ini.
Kemudian menjadi sangat penting dan strategis untuk segera didorong.
Oke, bedanya dengan katakanlah Bappenas misalnya yang selama ini kita tahu ada di.
Bahwa Bappenas ya mungkin ya kalau kita bicara soal pindah ibu kota negara sejak awal Pak Presiden mengumumkan itu kepada publik apa?
Sebetulnya dia akan lebih fokus ya.
Bappenas kan memang lembaga yang kita kenal untuk perencanaan dalam banyak hal.
Nah, sekarang dengan adanya badan otorita ini.
Bappenas tidak akan lagi terlalu apa namanya.
Bappenas kan juga punya banyak pekerjaan yang lain. Ya.
Nyusun RPJMN, nanti juga ada rencana.
Jangka panjang.
RPJP dan sebagainya.
Sehingga dengan adanya sebuah lembaga yang khusus menangani ini.
Termasuk dalam mengevaluasi progres yang akan dilakukan itu.
Bisa dilakukan dalam.
Kerangka pengelolaan yang lebih baik.
Oke, oke. Saya ke Bang Ferry.
Bang Ferry, bagaimana Anda melihat ketika kemudian Presiden
Dalam langkah-langkah untuk memindahkan ibu kota dan terbaru kemudian membentuk badan otorita ya.
Badan khusus untuk mengurus segala sesuatu untuk pindah ibu kota negara.
Apa yang Anda lihat dari situ?
Ya, pertama saya mau garis bawahi dulu.
Saya termasuk orang yang setuju dengan ibu kota baru.
Karena bagaimanapun sebuah negara yang ingin maju.
Pasti berupaya mengembangkan.
Negaranya. Salah satu gagasannya adalah ibu kota baru.
Biasanya. Amerika kalau dicatat dari sejarahnya bahkan sudah lima kali pindah ya.
Belanda juga, Malaysia yang dekat juga begitu.
Nah, jadi tidak ada permasalahan dengan soal perpindahan ibu kota baru.
Tapi ada problematik serius di soal.
Prosedurnya, terutama di sisi norma pembentukannya.
Sampai saat ini belum ada undang undangnya itu.
Lalu kemudian perpindahan ini dikelola dengan sebuah peraturan presiden.
Nah, kalau kita coba hati-hati membaca Undang Undang Dasar.
Misal di pasal 2 ya.
Bahwa Majelis Permusyawaratan Rakyat bersidang di ibu kota.
Lalu ada ayat satunya mengatakan bahwa.
Ibu kota negara yang tempat MPR bersidang itu.
Sudah kemudian salah satu yang diatur dalam undang undang terkait MPR.
bahkan kalau kita baca ada undang undang dua puluh sembilan dua ribu tujuh
yang akan diusulkan diubah oleh bapak presiden dki jakarta pak anies

Diusulkan diubah oleh Bapak Presiden DKI Jakarta, Pak Anies, begitu ya. Karena Pak Anies sudah bicara soal perubahan undang-undang DKI Jakarta bukan sebagai ibu kota lagi.
Jadi ada persiapan.
Sementara itu memang pemerintah sudah mengusulkan perubahan undang-undang ini.
Yang saya tidak mengerti adalah secara hukum tata negara.
Mestinya kerangka hukumnya diselesaikan terlebih dahulu.
Agar sisi administratif, prosedural, peralihan ibu kota itu menjadi sah.
Sampai saat ini apa alasan hukum ya?
Dasar hukum kemudian peralihan ibu kota dan sudah ada pergerakan ke sana.
Bahkan ini ada rencana pembentukan badan otorita.
Pertanyaan besarnya, apa dasar hukumnya badan otorita itu?
Bukankah kalau PP, Perpres harus ada pendelegasiannya?
Dan kemudian harus ada kemudian alasan alasan khusus dibentuknya sebuah badan.
Ini kan perpres ya tampaknya ya, yang dikatakan oleh Presiden ya, atau bagaimana Bang Wandi?
Ruu, tapi kan itu kalau RUU bukanlah sebuah produk undang.
Oke, betul.
Yang disampaikan Bung Ferry ini sebetulnya betul.
Tetapi itu pada saat yang bersamaan kan sekarang sedang dipersiapkan semua.
Jadi ada RUU IKN, ada juga Perpres tentang badan otorita.
Nah, Perpres tentang badan otorita ini memang lebih banyak mungkin karena di liputan media ya, lebih.
Tapi proses ini sedang berlangsung.
Saya kira dalam waktu mungkin tidak lama lagi ya akan sudah disampaikan Presiden juga bahwa setelah masa reses DPR ini akan disampaikan.
Jadi pertanyaan pertanyaan tentang dasar hukumnya itu akan terjawab di situ.
Kan kita tahu bahwa DKI Jakarta kan masih ditetapkan juga sebagai ibu kota.
Nah, ada undang-undang RUU IKN ini kemudian akan memayungi semua.
Revisi terhadap undang undang lain yang terkait dengan pemindahan IKN.
Karena ada banyak kan itu.
Nah, apa persisnya saya bukan ahli hukum, tetapi semua itu kita sudah diskusikan.
Ada tim hukumnya juga sendiri yang sedang bekerja sampai dengan tadi, sampai dengan hari ini.
Barangkali malam ini juga masih bekerja dan itu akan menjawab. Ya, Bang Ferry. Tapi.
Problematikanya Mas Rehat bukan soal itu, soal payung dasarnya.
Kalau secara paralel dilakukan bersamaan itu bagaimana? Tidak bisa.
Tidak bisa begitu ya.
Karena bagaimanapun kan peraturan di bawah undang undang perlu dasar delegasinya, yaitu undang undang.
Jadi pemindahan atau bergeraknya kebijakan presiden terhadap kebijakan kebijakan penting ketatanegaraan itu kan mesti ada persetujuan dari rakyat.
DPR itu tugasnya membuat undang undang.
Hari ini walaupun mungkin presiden disetujui oleh mayoritas publik.
Publik ya, tetapi bukan tidak.
Presiden tidak boleh kemudian gegabah pindah begitu saja.
Tanpa kemudian melalui sebuah undang undang.
Problematikanya di sini.
Saya sadar betul bahwa sekarang pemerintah atas dasar usul Pak Jokowi.
Bahwa gagasan ini bagus, mungkin ada kelompok politik tertentu tidak senang dengan gagasan bagus ini.
Kemudian RUU nya digantung.
Tapi bukan soal itu ya problematikanya.
Bagaimanapun presiden harus bergerak berdasarkan undang-undang.
Payung sebagai payung hukumnya.
Sekarang tanpa ada angin, tanpa ada hujan, tiba-tiba muncul perpres, lalu kemudian ada badan otorita dan segala macam.
belum muncul juga kan
Ini tambah gawat kan.
jadi ruu nya juga belum kelihatan
Kondisinya kita bisa pahami politiknya, tetapi bagaimanapun presiden harus taat prosedur hukumnya.
Secara, karena beliau kan berpikirnya investor bisnis ya.
Ini kan butuh kecepatan kepastian.
Lamban ya. Kan ada target yang ditentukan.
Tapi jangan lupa dalam proses ketatanegaraan ada prosedur politiknya.
Dia harus mampu sebagai presiden membujuk parlemen untuk memenuhi keinginannya memindahkan ibu kota.
Yang semua orang tahu niatnya baik begitu ya.
Nah, bagi saya itu saja problematikanya.
Masa hanya karena kepentingan.
Saya boleh saja bilang sesuatu baik, tetapi kalau hukum belum berkata itu baik, tidak boleh.
ada yang belum tuntas begitu ya
Nanti dijawab oleh Bang Wandi, kita break dulu.
Bang Wandi udah mau jawab kayaknya.
Tapi kita break dulu, nanti akan direspon.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini.
Anda kembali bersama kami di Layar Demokrasi.
Tadi Bung Ferry Amsari menekankan bahwa pentingnya kemudian dasar hukum, payung hukumnya.
Kalau memang ingin pindah ibu kota begitu.
Apalagi sudah membentuk satu badan otoritas begitu ya.
Jadi sejauh ini dari pemerintah, Bang Wandi, memang sudah sampai di mana soal RUU dan juga rancangan undang-undangnya untuk supaya Bung Ferry bisa lebih lega begitu.
Kalau memang mau pindah ibu kota sudah lebih jelas.
Sebagai orang yang setuju ya.
Bagaimana Bang Andi?
Ya, Bung Ferry hanya perlu bersabar aja.
Kan dari RUU nanti jadi undang-undang juga setelah mulai proses.
Kan nggak tiba-tiba langsung ada undang-undangnya.
Kita tahu bahwa itu perlu proses.
Dan sekarang setahu saya, yang saya pahami, yang saya tahu, yang saya ikuti adalah proses itu sedang berlangsung.
Jadi jangan khawatir, Bung Ferry.
Ini semuanya akan dilakukan dengan payung hukum yang jelas.
Karena kita sadar betul tanpa payung hukum yang jelas maka ide besar tentang membangun Indonesia maju.
Ini kan kita sedang membangun Indonesia Maju ya, 2045 yang kira tinggal.
25 tahun dari sekarang itu akan berjalan dengan tata kelola yang baik. Nah, ini sebabnya kita sangat mengutamakan proses legal ini. Jadi aspek legalitas ini akan kita bereskan, dan begitu itu sudah selesai, kemudian kita akan kejar semuanya supaya bisa terwujud. Dan ini akan penting sekali buat kita. Oke. Bang Wandi, agak taking a risk tidak untuk kemudian ide besar ini, tapi di sisi yang lain justru hal-hal yang sifatnya substance tadi Bang Ferry katakan ini soal dasar hukumnya justru masih belum ada.
Apakah memang agak cukup percaya diri begitu karena di DPR akan solid?
Atau apa sih sebenarnya pertimbangan presiden untuk
Atau memang karena ini target-target yang harus dikejar?
Pindah ibu kota itu sudah pasti harus berani ambil resiko.
Emangnya kita pernah pindah ibu kota selama hidup kita?
Atau orang tua kita pernah nggak pindah ibu kota?
Ini keputusan besar.
Keputusan besar sama ketika dulu para pendiri negara ini memutuskan kita akan merdeka.
Itu keputusan yang sangat besar.
Pasti ada risiko.
Bohong kalau tidak ada resiko.
Justru itu karena ada resiko, kita memerlukan para ahli, kita memerlukan proses yang proper.
Dan ini kita hanya perlu bersabar aja.
Saya senang Mas Ferry ini bilang mendukung ide ibu pemindahan itu.
Tapi dengan catatan, ya kan?
Ini bagus.
Tetapi tetap konstruktif.
Dan itu perlu dijawab oleh pemerintah, Bang Wandi.
Saya tahu prosesnya sedang berlangsung.
Dan itu akan dilakukan dengan proper, dengan baik.
Bang Ferry Amsari silahkan.
Kalau saya ini ya melihat sih betul ini semangatnya baik.
Tapi semangat baik dalam hukum tidak cukup.
Jadi di undang-undang administrasi pemerintahan itu harus hati-hati itu.
Tindakan, kebijakan yang bukan.
Kewenangan, melampaui kewenangan.
Sewenang-wenang itu dilarang.
Akibatnya seluruh tindakan suatu saat dianggap tidak sah.
Karena tidak ada payung hukumnya.
Bayangkan kalau sudah ada upaya pembangunan.
Bentuk badan otorita dan segala macam.
Orang digaji ya.
Kemudian seluruh proses sudah berjalan.
Harapan harapan ini kan tidak bisa kemudian semangat kebaikan saja.
Harus diingat pemerintah ada lawan politiknya ini, Mas Wandi.
Sedang menunggu kapan terplesetnya ini ibu kota negara.
Saya sebagai warga negara yang baik.
Yang setuju dengan ibu kota negara baru.
Ingin semua proses berbasiskan hukum.
Ada dasar hukumnya.
Landasan konstitusionalnya harus kuat.
Besok itu potensi perpindahan lembaga-lembaga negara.
Karena berkedudukan di ibu kota negara.
Akan banyak sekali.
Bahkan kemudian istana mungkin ya.
Semua harus beranjak ke sana.
Nah, ini kemudian pembangunan istana baru.
Kantor MPR baru.
Apa dasar hukumnya?
Padahal seluruh undang-undang yang berkaitan dengan lembaga negara itu.
Menyebut kedudukan hukum mereka berada di ibu kota negara.
Nah, ini kan.
Jangan sampai kemudian proyek ini justru agak diganggu-ganggu.
Gara-gara itu.
Jadi jangan juga.
Atau mungkin presiden cukup percaya diri, Bang Ferry.
Ya percaya diri boleh.
Tetapi harus tetap sesuai koridor hukumnya.
Nah, ini yang perlu diwanti-wanti.
Sebagai bagian dari publik ini rugi besar ya.
Kalau kemudian gagasan para pendiri bangsa di masa lalu ini gagal.
Hanya karena niat baik dan terlalu semangat.
Tanpa mempertimbangkan dasar hukumnya.
Tidak gagal.
Apa yang membuat agak lama atau belum dituntaskan terlebih dahulu?
Bang Wandi, dasar hukum yang tadi disinggung oleh Bang Ferry Amsari.
Ya, saya kira semuanya dipersiapkan.
Tetapi kan ini satu sekali lagi ya.
Ini kita belum pernah pindah ibu kota.
Oleh karena itu, daripada kita terburu-buru.
Jadi kita bereskan.
Jadi kita lanjutkan diskusi-diskusi, pembahasan-pembahasan.
Tapi pembangunan sudah dilakukan, Bang Wandi.
Prosesnya sudah dilakukan di sana.
Misalnya di Kalimantan ya.
Sudah ada upaya membangun yang berkaitan dengan itu.
Bagaimana kalau gagal kan begitu.
Sayembara tempatnya.
Sembarangnya sudah ada.
Itu ada tindakan itu.
Ada konsultan yang sudah dipersiapkan.
Tadi kan tadi berbicara asumsi aja.
Tidak ada RU, tidak ada undang-undang, tidak ada dasar hukum.
Karena kita belum pernah melihat draftnya kan.
Oh enggak, Mas Wandi enggak boleh begitu. Nanti kalau sudah Kalau sudah.
Kalau sudah ada baru akan lebih jelas.
Akan lebih jelas bahwa ini sudah dipersiapkan dengan baik.
Jadi sabar aja. Itu.
Cara berpikir hukumnya tidak begitu.
Jadi apa yang saya sampaikan itu bukan berdasarkan asumsi.
Toh faktanya belum ada undang-undang.
Yang ada itu rancangan undang-undang.
Rancangan undang-undang bisa saja.
Sampai kiamat belum dijadikan undang-undang kan begitu. Nah,
Sebelum ada undang-undang semuanya juga harus dari rancangan.
Tapi kan jangan ada pergerakan dulu sampai.
Hukum juga tahu bahwa sebelum jadi undang-undang harus dari.
Tapi ini sudah mau bentuk badan otorita.
Sudah ada rencana misalnya sayembara.
Ibu kota baru dikasih nama dan ada pemenangnya begitu ya.
Cukup mega proyek ini.
Kita bisa memahami bahwa mungkin diplomasi pemerintah istana ke DPR belum tuntas.
Sehingga ini paket undang-undang begitu lama tertahan.
Kalau ini betul-betul niatnya baik, menurut saya ini mestinya cepat.
DPR harus didesak oleh publik untuk menerima niat baik ini.
Nah, bagi saya melihatnya begini.
Ini kan proyek besar.
ini juga proyek perpindahan ibu kota
Bisa saja pemerintah sedang ditahan.
Bagian saya mana kalau mau pindah.
Sehingga kita setuju.
Asumsi.
Tapi kan harus dijawab.
Dalam hukum tata negara itu ada politik.
Asumsi tapi bukan.
Makanya dalam hukum tata negara itu ada pendekatan politiknya.
Jadi kalau kemudian sebuah paket undang-undang yang niatnya baik.
Dan isinya tidak dirahasiakan begitu ya.
Tentu mestinya ini proses tidak berlarut larut.
Jangan sampai orang membacanya berbeda.
Karena tidak ada kepentingan yang kosong sama sekali.
Sekali dalam sebuah kebijakan politik.
Baik, Bang Wandi.
Apakah memang pemerintah atau Pak Presiden sudah mengkalkulasi ya?
Bahwa ini kemudian sambil berbarengan berjalan.
Ini akan selesai kapan?
Tentu kan ada target-target.
Nah, kalkulasinya apa?
Sampai kemudian tetap berani.
Kalau kata Bang Ferry katakan.
Mulai membuat sebuah badan.
Tapi di sisi yang lain.
Memang payung hukumnya belum begitu clear sebetulnya.
Saya kira sudah jelas ya.
Saya kira jawaban saya juga dari tadi cukup jelas.
Bahwa ini sudah dipersiapkan.
Hanya saja dari RUU belum.
Belum apa namanya.
Ini masih sedang digodok.
Nanti pada saatnya ketika itu sudah menjadi jelas di.
Dikeluarkan di publik.
Kita akan melihat.
Dan kita akan bisa membahas.
Membahas secara lebih nyata gitu.
Ada di depan.
Kalau sekarang kan kita semua bicara asumsi.
Karena belum melihat.
Dan itu harus segera diselesaikan.
Dan sekali lagi.
Kita mau bila perlu.
Target yang tadinya kita anggap terlalu optimistik.
Tadinya kan kita bahkan berpikir bahwa.
Akhir tahun lalu.
RUU-nya sudah selesai.
Nah, karena kita lebih hati-hati.
Buat badan otorita dulu. Sampai awal tahun.
Perpresnya juga belum keluar kan.
Baru disebutkan oleh Pak Presiden.
Asumsi bahwa ada badan otorita.
Ya, itu akan seperti itu.
Tetapi harus ada undang-undangnya.
Harus ada perpresnya.
Baru kemudian ada badan otorita.
Nah, yang bukan asumsi.
karena sudah dikatakan oleh pak presiden
Adalah empat nama calon yang akan menjadi calon CEO-nya.
Gitu bahasa Pak Presiden.
Kepala badannya.
Mungkin Bang Wandi tahu.
Apa kemudian alasan Pak Presiden memilih
Mencalonkan empat nama ini.
Apa sebetulnya yang dicari?
Untuk memimpin badan khusus.
Yang memang betul betul baru ini.
Kita bahas nanti Bang Wandi dan juga Bang Ferry.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Ya, dalam konteks tadi.
Sudah kita bahas ya begitu.
Dan memang Bang Wandi.
Memang harus bersabar.
Meskipun Bang Ferry katakan tidak boleh sabar gitu.
Harus diputuskan terlebih dahulu.
Tapi yang juga kemudian.
Ini sempat membahas ya.
Adalah soal kemudian nama-nama.
Yang akan memimpin.
Badan otorita ini.
Karena kan ada empat nama yang muncul.
Cukup ramai direspon oleh publik.
Apa pertimbangan pertimbangan presiden?
Atau memilih dari sekian banyak nama.
Tapi 4 dulu dikerucutkan.
Dari nama-nama yang disebut presiden itu kan.
Kita tahu bahwa.
Mereka ini orang-orang yang kira-kira punya.
Dalam hal mengelola.
Pekerjaan-pekerjaan pembangunan yang konkret ya.
Dari nama-nama itu kita tahu.
Direktur Utama BUMN.
Ada yang pernah jadi.
Ada yang pernah jadi.
Lalu juga orang yang.
Yang disebut ya.
Setidaknya yang beredar di media.
Saya juga baca dari media kok.
Pak Basuki Cahayapurnama.
Dan juga Azwar Anas.
Saya kira itu orang-orang yang semuanya.
Itu saya kira.
Wajar saja itu di.
Ntar kan pertanyaannya ke situ.
Saya kira kita tunggu aja.
Dari keempat nama ini tentunya kan.
Tapi yang dicari presiden yang seperti apa?
Kepala ataupun CEO-nya ini.
Bahasa Pak Presiden.
Sosok seperti apa yang dicari?
Memimpin sebuah badan yang.
Proyek yang besar.
Bahwa dia pernah menjalankan.
Baik proyek fisik maupun non fisiknya.
Karena itu kan.
Membangun itu ada banyak sekali aspek ya.
Aspek sosialnya juga.
Ibu kota negara yang baru itu.
Mau menjadi semacam model.
Model yang terbaik dalam.
Dalam berbagai hal termasuk.
Smart city dan sebagainya.
Nah, ini tentu saja orang-orang.
Yang mampu menerjemahkan ide.
Menjadi sesuatu yang.
Progresnya secara fisik.
Dan benar benar bisa dijalankan.
Termasuk ada nama Pak Ahok.
Pak Basuki Cahayapurnama.
Yang cukup ramai juga ini.
Bang Andi, seperti apa tanggapan?
Dari Anda atau dari pemerintah?
Ya, saya kira itu juga.
Saya kira menjadi ramai.
Presiden kan melihatnya.
Bahwa dia sebagai apa?
Waktu itu sebagai wakil gubernur ya.
Waktu zamannya Pak Jokowi.
Dalam pandangan beliau.
Dia bisa mengeksekusi.
Itu juga dimiliki oleh yang lain.
Juga dimiliki oleh yang lain.
Kalau Pak Bambang Brojo.
Saya kira dia juga mampu ya.
Diminta oleh presiden.
Konsep tentang waktu.
Beliau masih kepala Bappenas.
Dan sekarang juga masih diminta untuk.
Mengawal proses ini.
Jadi saya kira dari keempat-empatnya ini.
Semuanya punya track record yang baik.
Dan masuk dari kualifikasi presiden ya.
Untuk menjadi kepala badan otorita.
Ya, saya kira demikian memang.
Bang Ferry, dari sisi politik hukum.
Sekarang kita bicara.
Nah, dari Badan Otorita ini.
Menurut Anda akan bagaimana?
Sebetulnya sih posisi badan otorita?
Kemudian dicari juga sosoknya sampai dengan hari ini.
Karena ini kan untuk membentuk.
Atau membawahi langsung.
Pembentukan ibu kota baru dari proses awal.
Pembangunan hingga akhirnya.
Ini kan badan yang dibentuk khusus.
Mampu nanti membentuk sebuah ibu kota baru.
Rancang bangunnya sudah ada.
Secara figur pun sebenarnya menarik ya. Sebenarnya.
Kalau secara figur nggak?
Kita tidak perlu terlalu jauh.
Menilai kriteria ini.
Karena presiden tentu punya kriteria standar.
Orang-orang ini betul-betul mampu.
Membangun sesuai keinginannya.
Nah, tapi problematikanya sekali lagi.
Karena ini sebuah badan otorita.
Dulu di Batam kan ada ini.
Badan otorita punya kebijakan.
Dan kewenangan kewenangan khusus yang luar biasa ya.
Yang berbeda dengan.
Kepala badan yang lain.
Terutama ini punya misi khusus.
Nah, yang sekali lagi.
Badan ini tentu punya.
Kewenangan khusus lalu kemudian masa tugas.
Sampai kapan presiden mau kasih batas waktu?
Sekali lagi tidak ada dasar hukum apa pun.
Yang kemudian menjadi payung.
Ini diulang sekali lagi. Balik lagi.
Balik sekali lagi karena.
Begitu diserahkan mandat.
Ini kan jadi pertanyaan besar.
Apakah Pak Ahok.
Yang dianggap punya apa?
Sebagai pimpinan yang bisa membangun daerah ya.
Nah, ini kan.
Begitu mereka diserahkan.
Tugaskan orang timbul pertanyaan.
Apa kewenangan Bapak?
Mewujudkan apa yang diinginkan.
Orang akan bertanya lembaga lain.
Bapak punya kewenangan apa?
Kemudian meminta kita pindah begitu ya.
Apa dasar hukumnya?
Kalau kemudian mereka secara undang-undang.
Tidak bisa pindah.
Karena ditentukan oleh undang-undang.
Tiba-tiba ada badan otorita.
Yang minta mereka pindah.
Jadi kan ini problematika serius.
Yang perlu dijawab sekali lagi.
Tidak cukup niatnya baik.
Dan sabar saja. Kalau.
Kalau kemudian kita disuruh sabar.
Kan timbul pertanyaan.
Keinginan baik ini.
Jangan-jangan nanti berakhir ujungnya karena.
Karena jangan sampai ujungnya belum selesai.
Karena tidak mungkin Jokowi menuntaskan semua ini.
Karena jalannya sudah dibangun Jokowi.
Tentu ini sebuah jalan yang baik.
Tetapi kita berharap sebagai publik.
Jangan kemudian Jokowi mengabaikan proses.
Yang semestinya disyaratkan.
Bahwa seluruh tindakan yang besar seperti ini.
Kepada konstitusi dan undang.
Tapi kita break dulu.
Bang Wandi dan juga Bang Ferry.
Soal kemudian targetnya apa kemudian ke depan.
Dan sejauh mana kewenangannya?
Dan bagaimana kemudian koordinasi badan ini nantinya.
Kementerian? Karena kan levelnya kemudian akan sama dengan kementerian.
Kita bahas nanti usai jeda di segmen terakhir.

yang tidak menuju ke komunisasi
Bagaimana kemudian tadi yang poin.
Poin kritik dari Bung Ferry Amsari.

Badan otorita ini sejauh apa dan.
Seperti apa koordinasinya nanti dengan kementerian dan lain?
Poin-poinnya barangkali saya nggak bisa mendahului ya.
Apa yang belum disampaikan ke publik oleh perwakilan resmi nanti dari pemerintah.
Tapi yang jelas saya pernah mengikuti proses diskusi di dalamnya bersama kementerian lembaga yang lain.
Dan tadi sebenarnya ada pertanyaan.
Kenapa ini ditunda-tunda kan itu pertanyaannya Bung Ferry itu.
Sebetulnya tidak ada yang ditunda-tunda.
Ini sama aja kita ketika membuat peraturan di dalam perusahaan, dalam sebuah organisasi.
Misalnya bikin ADART lah.
Bikin ADRT aja itu kadang-kadang orang bisa berdebat nggak karu-karuan. Kan.
Nah, apalagi ini sesuatu yang besar.
Kita pengen ada proses deliberasinya.
Jadi proses debat yang sehat.
Sehingga poin-poin substantif yang mau kita capai itu benar-benar matang gitu loh.
Nah, ini sebetulnya yang terjadi gitu.
Hanya saja kan ya memang saya nggak bisa memaksa.
Karena itu proses yang berlangsung saat ini ya.
Karena masih tahapnya RUU, prosesnya berlangsung di dalam ruang tertutup di dalam pemerintahan.
artinya ini proses politik dong jatuhnya kemudian atau bagaimana
Proses teknokratik dalam pemerintahan biasa aja itu.
Sama aja mungkin misalnya di CNN misalnya kan.
Mau bikin peraturan kode etik jurnalis misalnya kan.
Itu kan barangkali berdebat juga, nggak mungkin mulus-mulus begitu aja.
Kalau mulus-mulus saya curiga.
Oke, poin yang diperdebatkan apa sih kira-kira sampai kemudian belum selesai ini?
Saya kalau bisa merespon.
Kan sudah ada RUU begitu ya.
Sudah masuk RUU ini ke prolegnas prioritas.
Yang bermakna naskah akademiknya ada.
Rancangannya juga sudah ada.
Karena otomatis ada NA, ada rancangan undang-undangnya.
Kenapa tidak terbuka?
Harusnya pemerintah sudah melibatkan partisipasi publik.
Karena menurut pasal 96 Undang-Undang 12.
tahun dua ribu sebelas jungtua lima belas dua ribu sembilan belas
Tentang pembentukan peraturan perundang undangan.
Dalam upaya pemerintah maupun DPR merancang sebuah undang undang.
Harus melibatkan partisipasi publik.
Tidak terbuka dan belum terbuka itu dua hal yang berbeda.
Apalagi ini soal kepentingan khalayak ramai.
Ibu kota negara loh.
Bukan ini bukan RT RW ya yang kemudian diurus.
Nah, aneh kalau kemudian tidak dilibatkan.
Kedua, isi RUU ini kan tidak banyak sebenarnya.
Sepemahaman saya ya.
Karena kan ini mempersiapkan perpindahan ibu kota baru.
Lalu ada pernyataan apa?
Di mana tempatnya yang akan dipindahkan.
Lalu kedua, badan apa yang mengurusnya.
Badan otorita dan segala macam.
Lalu kemudian mungkin ada pasal peralihan.
Kalau kemudian ibu kota baru telah terbentuk.
Maka dengan sendirinya.
Undang Undang 29 tahun 2007.
Tentang pemerintahan DKI sebagai ibu kota negara.
Hapus dengan sendirinya kan.
Nah, ini kan isinya kan tidak panjang-panjang.
Untuk mempersiapkan ini.
Aneh kalau kemudian yang tidak panjang ini.
Kalau hitung hitungan ini harusnya.
Harusnya karena ini dikampanyekan dalam pilpres kemarin.
Tidak ada jalan yang seberliku ini.
Kan begitu.
Kalau saya lihat bagaimana Bang Wandi.
Kemudian menyimpan dengan hati hati.
Ya, memang ini ada rahasia yang perlu dijaga.
Keributan tidak sampai keluar.
Itu bukan pandangan hukum yang terakhir. Yang terakhir.
Pada hukum tata negaranya saja yang perlu dijawab.
Karena itu pandangan politik, saya tidak perlu menjawab itu ya.
Ini proses justru karena kita mau hati-hati.
Lalu kemudian paling tidak kita sudah lebih siap dulu.
Justru aneh kalau kita buru-buru.
Begitu dilepas ke publik.
Menjadi perdebatan publik.
Padahal belum begitu mateng gitu loh di dalamnya.
Tapi nama-nama calon sudah disebut. Udah ada.
Nama-nama calon CEO-nya udah ada duluan. Tapi.
Padahal belum matang.
Karena itu menarik buat media.
Ini buah belum masak sudah mau dijual.
berarti kita tunggu
Berarti kita tunggu Bang Wandi kapan kemudian. Oke.
Konteks sabarnya ini kira-kira berapa lama?
Oke, dan kalau
kalau pemilihan nama nama ini
ini diputuskan presiden siapa
Apakah Pak Ahok, Pak Azwar Anas, apakah nama-nama yang lain?
Pak Bambang Brajonegoro misalnya, atau Pak yang satu lagi.
Nah, ini nanti kita juga harus sabar kalau itu.
saya nggak bisa mendahului presiden
Itu yang belum.
Kita masih tunggu siapa kemudian yang akan dipilih.
Tapi ya mudah-mudahan semua PR-PR menuju ibu kota baru ini segera diselesaikan.
Tidak hanya kemudian kita tahu ada badan otorita yang baru.
Atau nama-nama calon kepalanya.
Tapi hal yang substansinya tadi Bang Ferry katakan.
Oke, baik, terima kasih banyak Bang Mandi dan juga Bang Ferry sudah datang.
Di layar demokrasi malam hari ini.
Demikian Layar Demokrasi malam hari ini.
Pastikan Anda mengikuti perkembangan jalannya proses dan juga dinamika demokrasi.
Di Indonesia bersama Layar Demokrasi di CNN Indonesia.
Saya Reinhard Sirait.